Untuk kita, untuk kamu.
Allah akan selalu melindungi keluarga kita.
Insya Allah kita semua bisa lepas dari ketakutan ini semua. Amin.
Tapi biar bagaimanapun.
Kamu tetap anak papa. Permisi Mbak, saya mau nanya, pasien atas nama Amar Mahendra di mana ya ruangannya?
Atas nama Amar Mahendra sekarang ada di ruang ICU, Bu, setelah melakukan operasi besar. Makasih banyak ya. Sama-sama.
Terus gimana, kamu mau ke tempatnya Amar atau gimana?
Aku mau cek kondisinya.
Apalagi dia udah nyelamatin aku, Rena sama papa.
Ya, mama juga gak nyangka dia bakal terluka segitu.
Marahnya. Yaudah, oke.
It's okay, kamu tolong anterin Andin ya.
Kebetulan kamu masih di sini.
Saya juga mau bicara sama kamu.
Bukannya saya nggak mau pulang.
Tapi rasanya berat sekali untuk ninggalin Rena dengan.
Kondisi seperti ini.
Saya amat sangat paham dengan apa yang kamu rasakan.
Saya semua mengerti.
Saya juga sebagai orang tua.
Tahu apa yang kamu rasakan.
Yang dibutuhkan oleh Andin.
Adalah waktu untuk menenangkan diri.
Biarkan mereka sendiri dulu.
Baru mengalami sebuah trauma yang luar biasa.
Kamu gak lihat dia tadi?
Andin juga masih under pressure.
Ini semua karena Elsa.
Tanpa memberikan jalan keluar itu juga tidak bijaksana.
Tapi saya ada rasa bersalah.
Kemarin seharusnya saya berhasil menangkap Ricky.
Tapi ternyata Ricky lolos.
Dan akibatnya sekarang Rena jadi trauma kayak begini.
Menyalahkan diri sendiri juga bukan sebuah jalan keluar.
Kita nggak pernah tahu.
Akan kejadian seperti ini.
Dan saya harap kamu mengerti kondisi sekarang.
Kasih mereka ruang.
Biarkan mereka sendiri dulu.
Nanti begitu semuanya sudah tenang.
Reina dan Andin akan bersikap baik kembali kepada kamu.
Ya, apalagi Rena sudah tahu kamu ayah kandungnya.
Gitu saya permisi.
Sekali saya ketemu sama Pak Randy di sini.
Iya Bu, saya ke sini untuk menjenguk ibu tadinya.
Tapi saya ketemu sama Yolanda.
Dan Yola bilang juga.
Ibu, Rena dan Pak Surya sedang dirawat di IGD.
Alhamdulillah sepertinya ibu sudah keluar ya dari IGD.
Ya seperti kamu lihat sendiri aja.
Aku baik-baik aja kok.
Alhamdulillah, saya ikut senang.
Papa saya juga baik-baik aja sekarang.
Sudah diperbolehkan untuk pulang.
Baik baik aja kan, Bu?
Aku rasa Rena kena trauma.
Dengan apa yang terjadi hari ini.
Sekarang agak sedikit.
Gue mulai takut.
Takut untuk ketemu sama orang.
Udah, kamu jangan kayak gitu dong.
Ini kan Pak Randy.
Sama Tante Yolanda.
Kamu kan kenal saya.
Tante Yolanda yang tadi yang bantuin kita.
Ya, Pak Randy kamu tahu kan yang sering datang ke rumah?
Kasih dia waktu dulu sebentar.
Ya, kondisi Pak Amar sekarang.
Saya datang ke sini pengen nanya.
Pak Amar baru selesai dioperasi.
Karena beliau mengalami pendarahan yang cukup parah.
Dan perutnya juga dijahit.
Dan sampai sekarang belum sadarkan diri, Bu.
Bisa saya jenguk sekarang?
Kalau mengenai itu.
Saya juga belum tahu.
Karena saya sendiri belum masuk, Bu.
Beliau juga masih di fase untuk penanganan dan observasi.
Ya, kita tunggu kabarnya saja.
Yolanda, kalian di sini.
Saya ada di sini karena saya menemani Pak Amar.
Pak Amar baru selesai dioperasi.
Dan sementara dalam keadaan pemulihan.
Saya turut prihatin ya, Yolanda.
Semoga Pak Amar.
Lekas membaik kondisinya.
Pak Randy juga datang ke sini karena dia pengen jengukin aku.
Tapi kan alhamdulillahnya kan kita nggak kenapa-napa ya.
Kalau boleh saran mungkin.
Ibu sebaiknya langsung pulang aja ya, Bu.
Biar ibu bisa istirahat di rumah.
Kalau kapan bisa untuk menjenguk.
Atau mungkin nanti saya titipkan kabarnya ke Randy.
Untuk disampaikan ke ibu nanti.
Mendingan kita pulang karena Rena juga butuh.
Tempat untuk lebih tenang lagi.
Di rumah akan lebih baik ya.
Ya udah, saya pulang dulu ya.
Masih ada.
Ada trauma yang seperti ini.
Boleh kamu stay di sini nemenin Yolanda.
Kalau ada apa-apa nanti kamu info.
Sama saya.
Yaudah, oke. Ya, let's go. Hati-hati. Assalamualaikum.
Kamu mau langsung ke kamar apa?
Aku mau duduk dulu aja sebentar.
Aku sedih, sedih.
Ingat kejadian tabrakan itu, mah.
Ini semua gara-gara aku loh, Ma.
Papa tuh gak sadar.
Papa udah kasih perlindungan yang maksimal.
Bahkan kamu itu.
Hampir kehilangan nyawa kamu sendiri.
Karena kejadian itu.
Dan aku juga yakin.
Andin gak ada sedikit pun.
Punya pikiran seperti ini.
Karena Andin tahu kalau papanya itu.
Udah menjaga Andin dan juga Rena.
Pada saat itu kan?
Untung ada Amar, mah.
Kalau dia nggak ada.
Nanti kalau papa udah enakan.
Coba papa temuin Amar.
Bilang terima kasih.
Jangan mikir macem macem, ini musibah namanya, Pak.
Iya, aku tahu.
aku mau syarat dulu ya
Nino.
sama aurait suasana ya
terima kasih ya

kok sama kalau
Kami sebagai orang tua dari Elsa dan Andin.
Ingin memohon kepadamu ya Allah.
Tidak bersyukur dengan segala ketetapanmu ya Allah.
Berikanlah kekuatan kepada kami.
Kekuatan lebih ya Allah.
Agar kami mampu menghadapi semua ini ya Allah.
Apalagi keadaan Ricky yang masih di luar sana ya Allah.
Hamba merasa gak tenang ya Allah.
Lindungilah keluarga hamba ya Allah.
Engkaulah tempat teraman.
Lindungilah segenap keluarga kami, ya Allah.
Masuk duluan aja nggak apa? Ya, oke. Din, pelan-pelan, Din.
Rena mancus dulu ya nak ya.
Aduh, bisa Andin.
Kok kamu jaganya sendirian?
Uya jaga di dalam rumah, Bu.
Kok di dalam rumah?
Tadi Mbak Kiki telepon saya.
Katanya dia ketakutan dalam rumah.
Karena cuma berdua sama Den Askara.
Nah, takutnya si Ricky yang itu masuk rumah, Bu.
Yaudah gak apa-apa.
Tapi kamu ini ya sama Putra dan ada penjaga yang lain.
Kamu maksimalkan penjagaan di sini, oke?
Nggak ada yang aneh-aneh kan tadi kan?
gak ada bu
Gak ada ya?
Syukur. Yaudah kalau gitu ya.
Kamu langsung istirahat aja deh. Ya.
aku langsung masuk kamarnya
Udah langsung aja, langsung.
Masih lelah dan capek sekali.
Iya, Bu Bos.
Mana Andin harus gendong Rena terus.
Kayak gak mau lepas gitu dari mamanya.
Dan gak mau dipegang sama yang lain termasuk saya, Bu.
Saya sedih banget, Bu.
Ya karena memang mungkin masih trauma.
Udah pelan pelan lah ya.
Loh.
Kok belum tidur sekarang?
Iya, masih pengen main tadi.
Ibu, Mbak Andin udah pulang sama Rena?
Udah saya suruh langsung masuk ke kamar, kasihan.
Alhamdulillah kalau begitu Uya juga ikut seneng, Bu.
Yaudah, terima kasih.
Tadi Boy udah cerita juga katanya kamu di sini nungguin Kiki sama Askara.
Kalau begitu Uya izin balik ke pos, Bu.
Yaudah yuk, jalan ke sana yuk. Jalan sana yuk.
Sama mama yuk, jalan sana. Yuk.
Ki, gue ke kamar duluan.
Nggak ngasih tas.
Sekalian gue mau naruh jaket dulu ya.
Kiki juga mau bikinin susu buat Askara.
Kita udah sampai rumah.
Ini udah di kamar mama.
Ma.
Tuh ada Askara itu di situ.
Ini ada Askara tuh.
Mau ke mana kamu, sayang?
Eh, udah dong.
Kamu jangan kayak gini dong, sayang.
Udah, sekarang Rena mau mandi nggak?
Tapi Mama jangan ke mana-mana ya.
Mana mama di sini kok di samping sama Rena terus.
Sekarang mama tanya Rena mau mandi nggak?
Rena habis dari luar.
Mau diseka mungkin.
Kalau Rena nggak mau mandi, dilap aja harus sampai bersih ya.
Rena harus bersih-bersih, oke?
Disekat sama siapa?
Mau sama mama.
Sama Mama. Oh ya udah.
Yaudah nanti mama minta Kiki untuk siapin semuanya ya.
Nanti mama siapin ya.
Mungkin Kiki lagi megang Askara.
Mama panggil Kiki dulu ya.
Rena gak bisa jauh-jauh dari aku soalnya.
Bentar ya, tunggu ya.
Gimana caranya buat mengatasi semua ini ya?
Gimana caranya menghilangkan trauma ketakutan Rena.
Dan gimana caranya mengembalikan.

Mbak Mirna jangan nangis kayak gini dong.
Kan Kiki jadi ikutan sedih ngeliatnya.
Sedih gue, Ki.
Sedih banget gue ngeliat Rena.
Kasian banget dia, Ki.
Dia kayak trauma gitu.
Kasian Reina, Mbak.
Kok sampai sebegininya ya?
Yang bikin gue sedih, Ki.
Renanya gak mau dipegang sama gue, Ki.
Setiap dipegang gitu.
Kayak orang ketakutan.
Makanya Andin tuh kayak capek banget.
Dia maunya nemplok mulu sama Andin.
Tadi gendong, tadi peluk.
Gak mau gantiin.
Kamu sama orang lain, Ki.
Gimana gue gak sedih?
Mbak. Kiki jadi kasihan sama Mbak Andin.
Pasti Mbak Andin udah gitu Rena.
Udah gede kan.
Kalau digendong kan pasti antep.
Kalau inget kayak gini nih.
Duh, ya Allah.
Pengen gue gebuk tuh orang, sumpah.
Ini pasti semuanya kan biang keroknya Mbak Es Batu itu.
Gara-gara dia itu kan si Rena jadi kayak gini.
Kiki jadi kepikiran sama Reina, Mbak.
Udah ya, jangan sedih lagi dong.
Kata dokter bener kan?
Dan juga bilang trauma gitu, Ki.
Jadi dia tuh kalau ngeliat orang, apalagi ngeliat cowok.
Dia bisa teriak sendiri, bisa histeris sendiri gitu.
Karena saking ketakutannya.
Makanya tadi kan gue bilang dipegang aja tuh langsung begitu.
Gue mau balik lagi Rena.
Dia dari kecil.
Nanti dia makin membaik kok.
Udah ya, jangan sedih dong.
Saya kepikiran sama Pak Amar.
Saya takut kenapa-napa sama Pak Amar ini.
Mikirin yang baik-baik.
Insya Allah hasilnya juga akan baik kok.
Ya, tapi gimana saya mau mikir yang baik-baik aja.
Ya, saya paham sih sama perasaan kamu.
Dok, gimana keadaan Pak Amar?
Sudah beberapa jam ini kami memantau kondisinya.
Dan saya juga baru saja memeriksa kondisi pasien.
Ya, meskipun terbilang stabil, tapi statusnya masih kritis.
Seperti terlihat dia masih belum sadar hingga saat ini.
Maksud Pak Dokter, beliau koma.
Bukan, kalau itu pengaruh dari obat bius.
Kebetulan sebelum kita melakukan operasi besar.
Kami memberikan bius total pada pasien.
Oh ya, apa ada anggota keluarga yang standby?
Untuk menjaga pasien selama di ICU.
Iya saya dok, saya asisten pribadinya.
Jadi saya akan standby di sini.
Ya, saya juga akan standby di sini kok.
Memang setiap pasien yang ada di ruang ICU itu wajib.
Ada anggota keluarga yang standby menjaga selalu.
Apalagi kondisi Pak Amar ini dalam keadaan kritis.
Kalau begitu saya tinggal dulu.
Ya, silahkan. Terima kasih, dok.
Ren, kamu kenapa nggak pulang aja?
Nanti saya yang standby di sini nggak apa-apa kok.
Saya jadi nggak enak sama kamu.
Gak apa-apa kok. Ini salah satu tugas saya juga.
Tadi kan Bu Ani yang minta saya ke sini.
Oke, kalau gitu makasih ya.
Memang tadi kejadian tadi kalau diingat-ingat membuat shock sih.
Tapi insting dari Pak Amar itu memang tak pernah salah.
Naruh baju ini dulu ya, Bu.
Aduh, udah seger ya cucu oma nih.
Ya udah, sekarang langsung istirahat ya.
Istirahat ya, mau ditemenin sama Oma?
Ya, biar mama mandi, beres-beres, bersih-bersih.
Biar badannya Reina enak ya.
Miss Kiki ke dapur dulu ya, Bu ya, Mbak.
Nanti kalau ada apa-apa, kasih tahu Kiki, Bu.
Misi, Bu, Mbak.
Udah, kamu oma temenin dulu ya biar mama bersih-bersih.
Seka-seka dulu juga ya.
Tidur dulu aja yuk.
Kita bikin Rena tidur dulu aja.
Gitu, jadi kamu nemenin dulu.
Sini, sini. Sana, bobo dulu.
Dia kecapean.
Makanya cepat sekali tidur.
Yaudah gak apa, nanti mama tungguin Rena di sini.
Kamu bersih bersih dulu deh.
Gini aja deh, Ma.
Mumpung karena Rena tidur, aku juga cuma paling sebentar doang.
Mama bersih bersih, aku bersih bersih.
Nanti aku minta Kiki untuk nemenin Rena.
Nanti kita ketemu di ruang makan ya.
Mama duluan, aku jagain Rena.

kami mau ga
kami mau ke luar
You looking.
Bukannya kamu bilang kalau malam ini ada makan malam sama relasi bisnis kamu ya?
Kalau kita cuma berdua.
Mereka berhalangan hadir.
Aku tuh tadi mau bilang sesuatu.
dan aku lebih suka kamu
aku lebih suka kamu
aku lebih suka kamu
itu cinta yang paling kita kehidupan selama ini
kalau terika kini terima kasih
servisi ini akan lebih baik untuk berkomunikasi dengan mereka
tapi aku udah pergi aja
aku bilang elo aku cintamu
aku masih gak punya cinta
aku basah dulu dulu nanti
aku kesian juga jujur
aku bisa di yakada sekarang wymeli armee ini buddy
aku masih ga ada sy phillips smera
mungkin ketawa senang
Kamu mau nangis? Hah? Enggak kan? Enggak. Oke. Maybe happy tears? Happy tears. Now that makes sense.
Maafin mama yang belum bisa melindungi kamu dengan baik.
Mama janji mama akan berikan yang terbaik untuk kita.
allah akan berkati
Allah akan selalu melindungi keluarga kita.
Insya Allah kita semua bisa lepas dari ketakutan ini semua.
sweet dream ya sayang
Bu, ini Mbak Andin masih di kamar belum keluar ya?
Mungkin masih mandi.
Biarin aja gak apa-apa.
Apa perlu mau Kiki panggilin, Bu?
Udah gak usah, biarin aja.
Kasih dia waktu, it's okay.
Ini Mbak Andin.
Din, Rena di dalam kamar.
Iya, dia lagi istirahat, dia capek banget soalnya.
Jadi biarin aja dulu.
Soalnya dia belum makan apa-apa loh.
Dia lagi tidur.
Tidur nyenyak sih. Nanti tapi kalau misalkan dia lapar atau apa.
Kalau ini kan aku makan cepet.
Aku langsung balik ke kamar. Kalau dia mau apa.
Aku pasti langsung aku suapin.
Lagi gak bisa jauh-jauh dari aku sih.
Mbak.
Rena kenapa itu? Rena, Mbak Mirna, Mbak Mirna.
Maaf ya tadi mama makan dulu sebentar.
Bukannya mama ninggalin Rena.
Ya, ada mama di sini ya.
Ada mama di sini ya.
Kamu soal dessert emang dari dulu.
Kamu pasti ngajak aku dinner kayak gini.
Karena ada sesuatu yang mau kamu lakuin kan?
Kamu mau bisnis trip berapa lama kali ini?
I've known you for what, 1.5 years.
Sal, itu bukan waktu yang sebentar.
Untuk mengenal kamu lebih dalam.
Dan bisa nebak arah kamu tuh maunya ke mana.
Jadi kamu emang benar.
Sebenarnya ini semua aku siapin.
Karena aku mau ngasih tahu langsung sama kamu.
Tapi nggak pakai lirik kiri kanan kan?
Salah.
Bercanda, bercanda, bercanda.
Gak akan lirik kanan kiri.
Karena satu cinta.
Itu udah cukup.
Dan itu kamu.
Kamu janji juga, kamu akan langsung kabarin aku.
Kalau kamu udah sampai tempat tujuan.